Saya ke sini nggak bawa apa-apa. Bagus kalau gitu. Dicoba ya.
Enak, juara milihnya rasanya.
Kenapa kau bunuh saya?
Tuh ikan deh.
Perasaan tadi nggak ada ikannya di situ.
Sabar dong.
Lo yakin tetap mau
Ikut kejuaraan tarung bebas itu.
Gue tuh jauh-jauh ke sini.
Gue tuh cuma mau nyamperin lo doang.
Ya gue takut lo kenapa-napa aja.
Ntar lo bernasib sama kayak Haikal lagi.
Lo bubarin aja geng warrior.
Gak usah ada.
Daripada berjatuhan korban lagi.
Gak segampang itu, Reva.
Warrior ini tuh bukan geng motor berandalan.
Yang suka ribut terus.
Gak mau ribut sama yang lain.
Masa cuma gara-gara satu orang.
Pintar banget cari-cari alasan.
Ada Reva di sini.
Kok tahu si Boy ada di mari?
Siapa kasih tahu?
Iya, Be, tadi kan aku nyari Boy.
Terus aku ke warung Babe.
Terus dikasih tahu deh katanya.
Kalau Babe sama Boy lagi di empang.
Aduh, Boy.
Ikan kayaknya udah banyak tuh.
Udah 30, Be.
Aduh, hebat, hebat, hebat.
Tapi dibantuin sama Reva, Be.
Kenapa mesti dibantuin Reva?
Loh, Be, emangnya kenapa? Aku nggak boleh bantuin?
Babe kan mintanya si Boy nangkep sendiri.
Kenapa mesti dibantuin?
Besok lo kudu ulang lagi.
aku ya veraanha keep because we go terrible
Ada masalah pasti sama Camar lo ya?
Enggak, jadi gini.
Masa tadi waktu gue nganterin Meli ke tempat les,
Itu camar lo udah nongkrong di tempat lesnya.
Terus gue tiba-tiba dipukulin pakai tas.
Untung aja nggak pakai golok.
Tapi waktu pas gue buka helm malah.
Tahu nggak gara-gara apa?
Karena dipikir tadi yang nganterin Meli itu lo.
Berarti gue beruntung banget ya, Mon.
Nggak nganterin Bebe Melmel sampai tujuan.
Coba kalau gue nganterin.
Bisa gue yang kena pukul.
Padahal tadi gue udah kesel banget tuh, Mon.
Gara gara motor gue bensinnya habis.
Eh, ternyata Allah itu memang tahu.
Yang terbaik buat umatnya.
Kurang ajar lo.
Iya, bagus di lo.
Apesnya jadi di gue nih.
Sekali lagi makasih ya.
Udah mau nganterin Bebek Melmel sampai tujuan.
Maaf banget nih Mon, udah ngerepotin lo.
Enggak lah, nggak ngerepotin.
Ini mau ngasih tahu kalau Meli.
Udah sampai di tujuannya dengan selamat.
Sesuai pesan lo, ya.
Untung aja bukan gue yang nganter.
Ternyata ada hikmahnya juga.
Wah, si Abah lagi nyantai tuh.
Abah pasti baik nih.
Dan ngizinin buat gue ketemu sama Raya.
Mondi bawain martabak.
Makan ya, Bah.
Ikhlas kamu teh?
Ikhlas lah, Bah.
Kalau nggak ikhlas mas saya ke sini nggak bawa apa-apa.
Juara milihnya rasanya.
Si Abah. Serius-serius.
Misi ya, Bang.
Mau ke dalam ketemu Raya.
Ya.
sekarang saya tahu
kamu itu siapa